Kita mau ke Malang atau cari hotel di Surabaya aja enaknya?
Di Malang aja lah.
Soalnya juga supaya kalau pulang kembali ke Surabaya nggak.
Dengan semangat, Yeti dan putrinya, Juana, memesan hotel dan tempat wisata di masa Lebaran secara online.
Tujuannya jelas, menghindari keruwetan urusan domestik rumah tangganya ketika ART-nya mudik Lebaran.
Kebiasaan dia ada, terus biasanya itu dia itu menjadi penolong ya.
Istilahnya penolong itu dalam artian sebenarnya kita bisa melakukan.
Tapi karena dia selalu ada dan menyiapkan semuanya.
Jadinya ketika dia ndak ada, wah kehilangan banget gitu.
Cerita yang sama mengenai kagetnya urusan domestik juga dirasakan oleh Eti Soraya.
Namun influencer dari Surabaya ini alih-alih kabur dari rumah dengan liburan atau staycation.
Eti lebih memilih menggunakan jasa ART.
Infal, ART sementara khusus untuk Lebaran.
Kebiasaan menggunakan jasa ART Infal sudah dilakoninya selama 7 tahun.
Bahkan untuk Lebaran kali ini, ibu satu anak ini menggunakan dua ART Infal.
Waktu Feren masih kecil, anak saya masih kecil.
Jadi emang butuh banget infal untuk bisa membantu aku untuk mengerjakan pekerjaan rumah.
Apalagi kita kan ada tuh unjung-unjung kan, jadi rumah tuh kan harus tetap ada yang jaga gitu.
Begitu juga dengan Ida Warastri.
Pengusaha kue kering dan catering asal Surabaya ini bahkan mendekati Lebaran justru semakin sibuk-sibuknya.
Mendekati Lebaran banyak pesanan kue kering dan saat Lebaran banyak pesanan catering.
Karena itu, Ida juga menggunakan jasa dua ART Infal.
Kebiasaan menggunakan jasa ART Infal dilakukannya selama 12 tahun terakhir.
Karena kalau Lebaran aku kan tradisinya masih ikut.

Yang kebetulan dari Madura. Jadi hari raya pertama itu aku bikin ketupat.
Jadi biasanya banyak teman-teman yang ikutan pesan.
Makanya hari raya Idul Fitri pun aku masih pakai ART.
Ya, ART Infal memang fenomena yang sudah biasa di masa Lebaran.
Mereka memilih tidak pulang kampung dan tetap bekerja di hari Lebaran dengan bayaran harian.
Seperti Paitun atau biasa dipanggil Mbak Tun, ART asal Blitar yang bekerja di Surabaya ini tak mudik.
Di antaranya karena kedua orang tuanya di kampung sudah tiada.
Mbak Tun menawarkan jasa menggunakan jejaring teman sesama ART.
Dan lebaran kali ini ia sudah mendapatkan pesanan infal tak kurang seminggu.
Menyenangkan, dapat tambahan gaji lah.
Kalau masih hari raya itu gajinya enggak seperti biasa gitu.
Dinaikkan gitu loh.
Memasukkan orang baru dalam rumah memang harus mendapat perhatian.
Faktor keamanan dan pemahaman tradisi kinerja menjadi fokus utamanya.
Pengguna jasa ART Infal berpengalaman tahunan pun membagikan tipsnya.
Di antaranya mengenal betul track record dari calon ART Infal dan menyesuaikan kondisi pandemi ini.
Pastikan untuk yang bekerja dengan kita walaupun 10 hari, tapi paling tidak harus ada identitas.
Yang jelas, jadi asli yang harus dibawa gitu kan.
Dan yang terakhir, karena sekarang di masa pandemi,
Tentunya kita memang harus mengeluarkan additional cost gitu ya untuk tambahan mereka.
Dipastikan masuk rumah itu sudah negatif gitu ya.
Artinya sehat secara lahir dan batin gitu.
Keberadaan ART Infal menunjukkan bahwa peran dari asisten rumah tangga benar-benar signifikan dalam membantu urusan domestik.
Dan mendukung produktivitas pemilik rumah.
Di Surabaya, Jawa Timur, gaji ART infal per hari berkisar 100 hingga 300 ribu rupiah.
Tergantung pengalaman, jam kerja, dan berat atau ringannya tugas.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.